Bismillah, kita bergerak menuju Gedung Sate, kita bergerak ikhtiar untuk Jawa Barat. Yang udaranya benar-benar masih sejuk ya di sini ya. Sama.
Rekan-rekan semua, terima kasih kehadirannya.
Ada. Apakah kita berhenti ikhtiarnya di Kota Bogor?
Apakah usaha kita berhenti sampai di sini?
Apakah saya ikhtiar membahagiakan warganya berhenti sampai di sini?
Sejauh ini saya bersyukur menerima banyak dukungan dari warga, komunitas ya.
Saya ingin sekali anak-anak muda ini di depan lah untuk ikut memberikan perubahan-perubahan pada Jawa Barat, pada provinsi.
Ada ibu-ibu yang dukung, ada komunitas budaya, ya pegiat-pegiat Sunda.
Banyaklah. Nah, berikutnya tentu kita akan komunikasi dengan pimpinan partai politik.
Ya, sejauh ini saya tugaskan oleh partai untuk membangun komunikasi kepada semua.
Dan nanti setelah ini pasti kita akan silaturahmi ke tokoh-tokoh Jawa Barat, ke pimpinan-pimpinan partai di Jawa Barat.
Gitu. Pak, infonya selain di Jabar akan DKI juga ya? Nggak ada.
Saya ditugaskan oleh Bang Zul, Ketua Umum PAN, untuk ikhtiar di Jawa Barat.
Berarti untuk Jabar siap begitu ya?
Di apa pilkada nanti siap maju.
Insya Allah ya, ini tanda awal perjuangan kita ikhtiar untuk Jawa Barat.
Komunikasi sama Teh Desi.
Ya, saya terus komunikasi dengan Ibu Ketua, meminta saling mendoakan lah.
Ya, saya sampaikan seperti itu, kita tidak tahu skenario politik apa di depan.
Tapi yang pasti sebagai kader partai kita akan samina watona.
Siap arahan dan perintah dari partai.
Sudah komunikasi dengan Kang Emil, Kang, infonya kan tersebar bahwa Kang Bima akan dipasangkan dengan Kang Emil.
Dengan Kang Emil komunikasi berjalan baik, berjalan bagus.
Hari ini kan semua masih berproses, Kang Emil belum menyatakan akan ke mana.
Nah, saya kira semua masih terbuka.
Jadi Jabar 1 kan ada dinamisasi bisa Jabar.
Jabar hiji, Jabar dua, gubernur, wagub, urang ge bisa jadi gubernur.
Nu penting didorong, dirojong ku sararea.
Jadi insya Allah nanti pada saatnya warga Jabar akan memutuskan.
Sate. Tadi sudah ada apa namanya dukungan gitu, Pak. Apa artinya ini juga sudah direstui oleh partai? Ya.
Partai sudah mendorong, memberikan perintah untuk berikhtiar.
Membangun komunikasi politik, membangun dukungan dari warga Jabar.
Deklarasi selanjutnya digelar di mana, Kang? Ya.
Nanti tim kita ini kan, relawan-relawan ini.
Kita akan membentuk relawan di seluruh kota.
Baik anak-anak muda, ibu-ibu semuanya di seluruh kota di Jawa Barat.
Kang Bima, setelah di sini, setelah deklarasi ini apakah akan mulai Ya, minggu depan.
Minggu depan kita akan berkeliling Jawa Barat.
Dan saya siap kerjasama dengan teman-teman media.
Menyampaikan apa yang akan direncanakan.
Kontestasi yang tidak saja mencerahkan tapi juga menyejukkan.
Jadi warga Jabar menunggu calon-calon pemimpinnya itu menawarkan apa untuk mereka.
Jadi keluarga saya itu semuanya orang Jawa Barat.
Jadi nggak ada lagi motivasi atau ikhtiar selain ingin membuat warga Jabar bangga terhadap Jabarnya.